Beberapa partai yang tidak lolos ke Senayan juga mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Lalu bagaimana peta politik di Senayan ke depan?
Dan bagaimana DPR membahas putusan MK soal ambang batas parlemen? Kualitas tim.
Pak Prabowo ketemu Bang Surya lama dipercakapkan.
Ini bagian dari strategi meredam angket ya?
Jadi ketika pertama kali angket ini diwacanakan oleh Pak Ganjar.
Kita dengan sungguh-sungguh sepenuh hati memikirkan bagaimana ambil peran dalam angket.
Kita dengan Pak Habib dan Sekjen PKB sudah rapat 4 kali.
Sudah sampai tim kita, tim teknis kita.
Mempersiapkan materi materi berdasarkan pengaduan pengaduan daerah.
Yang nanti akan kita sumbangkan ke panitia angket di DPR.
Setelah kita bertemu, kemudian para pimpinan 01.
Jadi kalau di kita clear.
Lalu kalau sekarang ada keluhan dari publik, mengapa lambat?
Minggu lalu kita rapat dengan Pak Habib, rapat tiga sekjen.
Kita sampai kepada pikiran seperti ini.
Kalau memang kita ingin percepat.
Kalau hanya mengusulkan untuk 25 orang.
Kita bertiga bisa, kita ajukan dengan syarat nanti di paripurna.
Pak Baskara dan kawan-kawan harus bersama kita supaya angket ini gol.
Nah, ternyata ide itu kita ajukan ke ketua ketua umum kita.
Ketua umum kita bilang enggak, sekalian.
Nah, kita menanti karena kan setiap partai kan punya dinamika sendiri.
Setiap partai punya dinamika sendiri dan angket itu sebuah evaluasi total terhadap.
Jalannya proses pemilu dengan keterlibatan pemerintah.
Jadi kita sungguh-sungguh dan kita juga terus berdialog dengan Pak Baskara dan kawan-kawan.
Saya terakhir dengan Pak Komarudin.
Tapi memang ini butuh waktu, butuh.
Butuh waktu untuk menyatukan seluruh potensi, butuh waktu untuk menyatukan semua pikiran.
Mengapa dari awal kita bersungguh-sungguh terhadap angket?
Karena yang mencetuskan ini putra terbaik partai terbesar.
Seorang Ganjar yang diakui sebagai kader terbaik partai terbesar.
Sungguh-sungguh, dan kalau sekarang kesannya Gembos.
Pertemuan-pertemuan kita masih jalan hanya karena isunya banyak, apalagi hari ini mulai sidang MK.
Tetapi kita minggu lalu kita masih berbuka bersama.
Oke, kita tanyalah Pak sama Basarah.
Masuk angin. Jadi gembos atau gimana angket nih?
Teriaknya lantang kemudian hilang lagi gitu.
Ya, Mas Budiman, persoalan penggunaan hak angket oleh DPR RI itu bukan merupakan variabel politik yang berdiri sendiri.
Tapi dia melibatkan sekian banyak variabel yang akan mempengaruhi apakah angket itu akan efektif atau tidak.
Tentu ketika pemikiran dan langkah mengenai angket itu kita gulirkan.
Pemikiran kita harus meletakkan national interest kita di atas kepentingan kepentingan lain.
Apa national interest kita di dalam konteks mengajukan usulan hak angket ini?
Oleh satu mekanisme politik yang secara konstitusional diberikan oleh Undang-Undang Dasar kita dan Undang-Undang MD3.
Yaitu hak angket, hak untuk menyelidiki apakah benar presiden bersama para pembantu-pembantunya telah melanggar sekian banyak peraturan perundang-undangan.
Tetapi begitu angket ini berproses, maka akan ada banyak variabel di sana.
Apakah dukungan fraksi-fraksi yang ada di dalamnya itu akan signifikan?
Karena pada akhirnya pengambilan keputusan itu akan dilakukan per kepala.
Maka kita akan lihat berapa banyak kekuatan itu.
Kami terus melakukan monitoring, memperhatikan gelagat dan dinamika.
Misalkan saja kita beberapa kali diajak oleh teman-teman Nasdem untuk bersama-sama ini.
Tapi kan kita juga mengikuti ke mana kemudian arah teman teman partai politik yang lain.
Tapi tentu kita dengan satu asumsi menghormati juridiksi politik setiap partai untuk menentukan langkah kebijakan dan langkah politik yang masing-masing.
Tapi sampai hari ini PDI Perjuangan melalui Ibu Megawati Soekarno Putri, ketua umum kami.
Yang memiliki hak prerogatif belum menyatakan mundur dari hak angket itu.
Mau melakukan pertemuan-pertemuan dengan Pak Prabowo ataupun yang lainnya.
Masih ada tahapan sengketa PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Jadi double track ini tetap kami lakukan.
Kajian akademis atau naskah akademis untuk angket itu terus kami perdalam sambil menunggu momentum politiknya.
Legal action kami lakukan lewat PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Mas Edi Suparno, masih perlu bagi perwakilan dari 02 untuk dilakukan hak angket?
Ya, menurut kami tentu namanya juga hak ya.
Jadi dari kacamata yang mengajukan itu tentu berbeda daripada kami yang berpendapat mungkin itu tidak perlu.
Mengingat pemilu berjalan relatif dengan baik.
Kalau memang ada kekurangan di sana sini, saya kira itu dalam setiap pemilu pun demikian.
Pilkada, pemilihan kepala desa pun pasti akan ada.
Tetapi dalam proses kita melaksanakan pemilu kemarin, berbagai indikasi kecurangan atau kekurangan yang ada itu kan bisa langsung dilaporkan.
Dan itu proses bisa dilaksanakan saat itu juga.
Nah, jadi ketika kemudian proses itu dilaksanakan, apakah diterima atau tidak, dijalankan atau tidak, tentu itu kita lihat bagaimana pada saat itu diputuskan oleh Gakumdu.
Tetapi pada akhirnya ketika kita kemudian mendapatkan hasil perhitungan suara dan hasil perhitungan suara itu kemudian disepakati oleh para pihak.
Tetapi yang merasa keberatan tentu apa yang disampaikan oleh Mas Baskara tadi bisa melakukan proses melalui PHPU di MK.
Itu sudah koridornya sudah demikian.
Apakah kemudian di parlemen akan dilakukan hak angket, itu namanya juga hak.
Tentu kami merasa bahwa proses pemilu ini sudah berjalan dengan baik.
Tetapi hasil ini bisa diterima.
Dan menurut kami hasil ini juga cukup baik.
Karena masyarakat pun tidak ada yang kemudian merasa keberatan bahwa terjadi kecurangan masif dalam pemilu itu.
Sehingga harus ada hak angket untuk mempertanyakan kekurangan kekurangannya di dalam pemilu.
Oke, kalau Bung Andi Mallarangeng masih masa perlu nggak sih hak angket?
Kan menarik juga kalau kita lihat bahwa yang katanya mendukung hak angket atau paling tidak menggembar-gemborkan hak angket pasti dari pendukung 01 atau 03.
Kalau pendukung 02 kan kita menganggap nggak perlu.
Kalau bicara soal kecurangan dan sebagainya, ada mekanismenya yaitu di Mahkamah Konstitusi.
Nah, persoalan yang lebih mendasar sebenarnya adalah lebih baik kita bicara nantinya setelah semua selesai.
Kita bicara bersama-sama KPU tentang bagaimana memperbaiki sistem pemilu kita.
Mulai dari sistem pemilunya sampai pernak-pernik tentang prosedur apa namanya prosedur pencoblosan.
Apakah kita perlu memulai dengan e-voting bagaimana supaya menekan angka kematian para lebih dari 100 orang PKPK di KPPS itu? KPPS.
Karena mereka menghitung sampai subuh, sampai besok paginya lagi.
E-voting mungkin salah satu jawabannya.
Mending kita bicara tentang ini. Setelah ini semuanya selesai dalam rangka memperbaiki sistem pemilu kita bersama-sama dengan KPU.
Kita bisa bicara tentang mana yang lebih baik.